Keberangkatan jemaah umroh dari Indonesia kembali harus ditunda. Indonesia merupakan satu dari 20 negara yang dilarang masuk pemerintah Arab Saudi. Penundaan pertama umroh pernah terjadi pada akhir Februari 2020 dan dibuka pada awal November 2020. Selanjutnya, umroh kembali ditunda pada akhir Desember 2020 dan dibuka pada awal Januari 2021. Kini umroh kembali ditunda pada 3 Februari. Iklim umroh sebenarnya mulai membaik. Menurut salah satu pengusaha biro perjalanan, tambahan kriteria usia yang bisa melakukan umroh menjadi angin segar. Sebelumnya usia dibatasi dari 18 hingga 50 tahun, kini menjadi 18 hingga 60 tahun. Peminat umroh bahkan naik dua kali lipat lebih. Rencana penerbangan umroh pada Februari hingga Maret pun penuh. Penundaan kembali keberangkatan umroh ini membuat pengusaha biro perjalanan kecewa. Kalau yang penutupan kemarin itu diumumkan tanggal 2, ditutup tanggal 3 dan jam 9 malam.
Ada waktu sekitar 20 jam.
Jadi sebelum berangkat kita sudah tahu bahwa nanti jam 9 ditutup.
Tapi kalau 27 Februari itu tidak ada sama sekali.
Dibilang tutup ya tutup.
Saat itu juga, sehingga banyak pesawat yang harus kembali.
Namun pengusaha biro perjalanan pada akhirnya menerima kondisi ini.
Segala aturan dan solusi disosialisasikan.
Kepada calon jemaah umroh.
Ada yang berangkat, kita alihkan ke beberapa.
Ada juga yang kita refund.
Tapi mengikuti kebijakan dari setiap maskapai.
Mbak, karena ada yang maskapai yang bisa lakukan refund.
Ada yang berbentuk voucher.
Karena beda maskapai atau dan provider itu berbeda regulasinya.
Tapi sejauh ini, alhamdulillahnya para calon jamaah itu sangat mengerti.
Salah seorang calon jemaah mengaku telah melakukan persiapan jauh-jauh hari.
Keberangkatan umrohnya yang merupakan kali pertama.
Harus ditunda sejak tahun lalu.
Tiket pesawat dan sebagainya tuh saya mintanya di reschedule, bukan di refund.
Karena siapa tahu nanti ke depannya bordernya dibuka lagi.
Terus juga kooperatif sih Mbak sampai saat ini.
Pengusaha biro perjalanan berharap pemerintah Arab Saudi.
Memberi kepastian sampai kapan Arab Saudi ditutup.
Jika pasti, biro perjalanan bisa membuat rencana perjalanan umroh.